Kita harus mencar.
Lu kesono, gue kesono.
Ampun, Bang.
tidak ada yang bisa dihukum
Lo yakin emang mixer bini lo?
Aku yakin orang di bawahnya ada tulisan.
Lo kayak anak ABG aja.
Kakak Amin, Rika seneng deh.
Kalau kakak Amin udah kerja lagi.
Saya belum kerja, Neng Rika.
Iya kakak, walaupun cuma ngelamar.
Tapi Rika udah seneng.
Udah sampai rumah Rika, kakak.
Rika masuk dulu ya.
Din, gua kagak mau kita mati.
Jangan goyah. Rizki, jodoh, maut di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu mixer temen gua. Jadi lu manggil teman lu gitu? Terpaksa, Bang. Tenang, jangan goyang.
Lu mau lepas berapa? 150.000. Gua kasih 200.
Ribu asal lu kasih tahu siapa yang nyolong mixernya. Boleh. Yang nyolong mixernya si
Jambrong, badannya gede, rambutnya panjang, dikuncir, pakai rompi, celananya robek-robek.
Bang Ojak gimana kabarnya?
Saya belum ketemu lagi, Pak.
Bilangin biar tetap semangat.
Maksudnya gimana, Pak?
Kalau dia ngojeknya semangat.
Biar dia bisa cepat mengganti.
Barangnya yang hilang diambil maling.
Terima kasih, Mas Pur.
Sama-sama, Pak Sofian.
Jangan lupa ya.
Apalagi Mas Pur saudaraku.
Jangan lupa kunci pintu.
Biar gak dimasukin maling.
Lu yang nyolong mixer teman gua. Din, Din.
Jangan lari lo.
Ngejar maling mixer.
Lu ah, buruan.
Bantuin ojak ngejar maling.
Sesama tukang ojek.
Kita harus saling bantu.
Iya bener cuy.
Aku kan.
Bukan tukang ojek.
Kita harus mencar.
Tis, gue nggak nemu ojek, apalagi malingnya. Iya Pur, mendingan kita ke pangkalan aja ya.
Ya udah yuk. Berangkat. Rasain lo. Ampun, Bang. Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, lu jangan main hakim sendiri ah. Orang
Kayak gini harus bawa ke ansip. Ah, gua masih nafsu. Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan dong. Ah. Ampun, Bang. Benar kata si
Biar diurus ansip, terus dibawa ke polisi.
Gimana? Lo jadi kredit mixer? Jadi, Mak. Alhamdulillah.
Mak udah hitung hitung.
Kalau pesanannya rame, kita bakal untung, usahanya lancar. Belum, Mak. Belum apaan? Mixernya kan belum ada.
Jadi belum lancar.
Pok, Potati. Waalaikumsalam.
Eh, Bu Kredit, masuk.
Kasih. Ini aku bawakan mixer yang kau pesan kemarin. Terima kasih, Bu. Ini.
Kalau begitu aku permisi dulu ya. Masih banyak urusanku. Iya, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Yang ini mixer lo yang hilang di pasar.
Loak, abang udah temuin. Sekarang lo bisa bikin kue lagi.